Setelah eksepsi ditolak, Rizieq kembali menjalani persidangan dengan agenda pemeriksaan saksi yang dihadirkan oleh Jaksa Penuntut Umum di Pengadilan Negeri Jakarta Timur Senin pagi. Penuntut umum, terdakwa dan juga penasihat hukum, apabila disetujui isi surat dakwaan, isi eksepsi, ya.
Rencananya ada 6 saksi yang diperiksa mulai dari mantan Kapolres Jakarta Pusat, mantan Wali Kota Jakarta Pusat, Kepala Dinas Perhubungan Syafrin Liputo hingga saksi dari PT Angkasa Pura II.
Menurut kuasa hukum Rizieq, pada sesi pertama baru saksi dari kepolisian dan Bandara Soekarno-Hatta yang sudah memberikan keterangan. Kepada para saksi itu, Pak? Materi yang dicecar adalah ketika Habib datang dengan pesawat, prosedur seperti apa yang sudah dilakukan, begitu ya. Ya, bahwa Habib itu clearance-nya oke. Jadi dia clearance pada masuk itu oke. Nah, kemudian di bandara ada kerumunan.
Ada kerusakan yang nilainya 16 juta rupiah. Kerusakannya antara lain adalah taman dan bangku patah.
Sementara itu, sidang lanjutan perkara Rizieq Shihab yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur secara tertutup justru menimbulkan kerumunan di luar area sidang.
Pihak pengadilan membatasi akses masuk warga yang memiliki keperluan di pengadilan.
Akibatnya, berbagai keluhan dilontarkan oleh warga yang hendak mengikuti persidangan berbagai perkara maupun keperluan.
Lainnya di Pengadilan Negeri Jakarta Timur sejak Senin pagi.
Pasalnya, sidang Rizieq Shihab yang digelar tatap muka tanpa disiarkan secara virtual membuat urusan banyak warga lainnya di pengadilan jadi terhambat.
Seorang warga mengaku sudah mengantri selama 3 jam dan belum mendapat panggilan.
Pihak pengadilan memberlakukan sistem panggilan secara bergantian dengan menggunakan nomor pada tiap orang yang memiliki urusan di pengadilan.
Namun sistem ini membuat antrean makin panjang hingga berkerumun di depan pagar pengadilan.